Nah, gue mau tahu dong, itu Beautiful Day itu soal apa ya?
Beautiful Day itu soal agak panjang dikit, dikit sih tapi.
Kemarin kan pandemi kemarin kan kita ngelihat banyak orang yang down banget lah, stres gitu kan ya.
Kita sendiri juga sempat down kemarin-kemarin, kita ngelihat sosmed banyak orang ngeluh.
Kita ketemu teman banyak orang yang ngeluh lah.
Entah cintanya berantakan karena LDR gitu, komunikasi berantakan, atau kerjaan hilang segala macem.
Nah, kita tuh agak capek juga sama vibes yang kayak gitu. Orang ngeluh, tau gak sih?
Jadi negatif negatif vibes-nya tuh nular gitu loh, bisa jadi.
Nah, kita tuh pengen bikin sesuatu yang ya udah positive vibes aja ya, apa ya gitu.
Buat satu kata yang kita temuin adalah mensyukuri hidup gitu.
Walaupun di era mah pandemi gini ya.
Iya, maksudnya pandemi gini tuh bukan berarti nggak ada hal yang nggak bisa disyukurin gitu.
Kayak misalkan lu masih bisa makan gitu, disyukuri.
Ternyata pengeluaran kita kalau dipikir-pikir berkurang juga ya sebenarnya karena nggak nongkrong-nongkrong gitu.
Lu bisa beli emas, bisa beli saham.
Penghasilan terbesar sebuah band biasa kan ya pasti off air ya.
Nah, lu sempet kayak puyeng banget gak, ini gimana nih?
Kok nggak ada off air nih, biasa padet.
Cuman waktu itu kita ya bareng-bareng mikir solusinya gitu.
Maksudnya oke, pondasinya udah aman nih, maksudnya buat biaya bulanan segala macam udah ada dari royalti.
Karena royalti sekitar 2 album ya.
Jadi tuh lagu kan masih jalan.
Itu ya udahlah buat pondasi hari-hari gitu.
Untuk biaya lain-lainnya, biaya hura-huranya.
Ya kita kerja lah istilahnya, cari bikin bikin produk, terus kita ajuin ke sponsor.
Terus kita eksekusi bareng-bareng kayak gitu.
Kemarin kan kita sempat bikin konser tuh salah satu cara untuk kita survive sih, bikin konser online. Survive.
Kalau single Beautiful Day itu kan udah agak kedengeran di TikTok nih.
Itu kan berarti jadi pressure lu nggak tuh?
Kayak anjing yang ini lumayan meledak nih.
Lu tuh tipe yang kayak gitu nggak anak-anak band lo?
Kita dulu punya lagu judulnya Wreck Journal.
Waktu kita bener-bener indie 2017 lah ya.
Belum nyampe Jakarta tuh mungkin kayaknya.
Terus tiba-tiba kita masuk nominasi AMI.
Nah, setelah itu tuh kita agak lumayan.
Aduh, gimana ya cara bikin lagu lebih dari ini gitu.
Awal-awal kayak kita masih berusaha ngelawan karya sendiri.
Ikutin aja alurnya ya makin muncul lagu-lagu kayak No Makeup, Sampaikan kemarin. Mau tahu kelanjutannya seperti apa? Buka aplikasi RCTI Plus, pilih Audio Plus, pilih konten kesukaanmu. Selamat mendengarkan.